Gue tuh udah susah banget tau nggak cari ikan itu. Aduh, udah tau nggak gue lapar.
Jebak siapa sih? Jebak muka lu. Ya udah.
Tahu jebak si Mas Revi mata.
Urusan cewek.
Cepetan.
Cepet, cepet. Wah, salah. Nih, nanti kalau Mas Revi.
Lewat kucuk kucuk kucuk sama cewek Tarzan. Tarzan.
gawat ini bener
Sim, sim, terima kasih, sim, sempak.
Mati tikus.
Ayo kita lihat. Ayo, lihat, lihat.
Malah anak kingkong yang ketangkep.
Turun ke bawah.
Maaf Om, yang mau saya tangkap.
Mas Repi sama cewek
Kamu mau menangkap si cewek Tarzan?
Awas kalian. Awas, awas. Ah, gue patah-patahin. Patahin. Ah. Eh, awas kalian.
Iya, peta ya.
Aja lah.
Banget ada Mas Revi.
Lu tembak lu, jangan sampai salah.

Selamat, aman, aku aman. Hihihi. Hihihi.
Oh no! Aduh.
Nggak mau, jangan.
Lari, kalau dia mau ketangkep. Mau.
Gimana nih? Aduh.
Ngagetin gua kalau gua.
Lo nggak ada di sini. Aduh, tenang.

Keisha, ayo.
Ya.